Tidak ada gunanya kau berteriak, Gusti Ratu.
Karena tidak akan ada satu orang pun yang akan mendengar.
Keparat kau Argadana.
Pasti akan membebaskanku.
Sekarang kita ke tahap berikutnya.
Tahapan apa, kakek guru?
Sampai sebatas leher.
Mohon pertolonganlah kepada Allah.
Karena Allah lah.
Tempat kita bergantung.
Iyyaka na'budu wa.
Wa, Wa. Ki Curaling, Ki Curaling bangun.
Di mana Wa Amuk Marugul Kicuraling?
Aduh, Den. Saya juga tidak tahu di mana Prabu Amuk Marugul. Semalam saya di sini, Raden.
Masa Ki Curaling tidak tahu di mana Wa Amuk Marugul sekarang? Wah!
Euleuh euleuh. Iya Raden. Ke mana Prabu Amuk Marugul?
Padahal semalam saya di sini ngajagain Raden tidur. Ke mana ya, Den?
Jangan-jangan Uwa pergi tanpa memberitahu kita.
Curaling, kita harus segera cari uang.
Raden, saya juga bingung. Ayolah, kita cari. Di manakah kau, Dinda Kentring Manik?
Aku sama sekali tidak bisa menerawang keberadaan.
Aku sudah mengambil resiko untuk meninggalkan istana dan Dinda Subanglarang untuk mencari Dinda Subanglarang.
Dinda Kentriman, apa yang kalian lakukan sekarang?
Kalian dalam keadaan baik-baik saja.
Jaga Dewa Batara.
Apakah telah terjadi sesuatu dengan Dinda Subanglarang?
Aku harus membelah ragaku untuk mengetahui semuanya.
Temuilah Dinda Subanglarang.
Telah terjadi sesuatu dengannya.
Aku akan melanjutkan pencarian.
Baiklah, aku akan menemui Dinda Subanglarang.
Namun aku ingatkan kepadamu.
Gunakanlah pakaian penyamaran.
Baiklah, aku akan menggunakan pakaian penyamaran. Berhari-hari.
Aku hanya berbaring di sini. Aku tidak.
Berjalan di taman istana.
Istana akan.
Sedikit bisa menghibur hati.

Aku
Aku
Gusti Ratu, Gusti Ratu teh mau ke mana?
Bukankah seharusnya Gusti Ratu beristirahat di kamar?
Aku hanya ingin jalan-jalan di taman sebentar.
Aku merasa bosan berdiam diri di kamar.
Tapi Gusti Ratu belum semua benar.
Justru aku harus berjalan-jalan sebentar.
Agar fisikku bisa cepat pulih, Lilis.
Biarkan hamba menemani Gusti Ratu.
Tidak, tidak perlu.
Biar aku sendiri ya.
Apa yang terjadi dengan?
Tidak, Kakanda.
Lilis, apa yang terjadi?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Tadi Gusti Ratu mau ke taman.
Tapi terjatuh saat perjalanan.
Biar aku yang memapak.
Tidak ada gunanya kau berteriak, Gusti Ratu.
Karena tidak akan ada satu orang pun yang akan mendengarmu.
Keparat kau Argadana.
Kanda Prabu Siliwangi pasti akan membebaskanku.
Dia tidak akan bisa dapat.
Datang ke tempat ini.
Karena tempat ini telah dilindungi.
Dia tidak akan tahu.
Kurang ajar kau.
Cepat bebaskan aku sekarang.
atau akan kubunuh kau sekalian
Akan kubunuh kau sekalian.
Astagfirullahaladzim.
Teruslah.
Tahan, Raden. Pusatkanlah.
Kekuatanmu pada kedua telapak kaki.
Tancapkan.